Itu saja? Oke, nanti saudara mempunyai kesempatan yang lebih untuk menjelaskan detailnya.
Izin juga yang mulia, terakhir mungkin.
Kesempatan saya ketemu dengan ajudan saya ini, Pak.
Saya ingin menyampaikan permohonan maaf ke mereka.
Karena saya sudah menganggap mereka sebagai anak anak saya, Pak.
Tapi karena ada peristiwa ini kemudian mereka harus diproses.
Kemudian si Yogi harus membatalkan pernikahannya, Pak.
Ini saya sampaikan permintaan maaf ke anak-anak saya ini.
Sehingga saya tahu ini peristiwa yang harus mereka hadapi.